Kamu harus tahu.
Aku bukan tipe orang yang mengkhianati sebuah pernikahan.
Dan terus terusan menyangkal.
Ternyata keputusan aku dulu itu.
Aku sama sekali nggak salah.
Kamu apa-apaan sih, Mas?
Kok jadi marah-marah kayak gini sama aku?
Aku juga udah capek ya, Mas, dituduh terus sama kamu, Mas.
Aku nggak nuduh, tapi itu kenyataannya.
Terserah kamu deh, Mas ya.
Aku udah capek.
Meyakinkan seseorang yang mata hatinya sudah tertutup.
Biar aku bisa dengar juga.
Halo, Ma. Ma, aku sama Nino udah baik-baik aja, Ma.
Nino udah cabut gugatan cerainya.
Dia udah janji sama aku mau berubah, mah.
Dia mau jadi suami aku yang.
Lebih baik lagi sekarang.
Sayang, Mama ikut seneng dengernya.
Papa juga senang dengarnya.
Tapi yang berubah jangan hanya Nino ya, Nak.
Kamu juga harus berubah, Nak.
Supaya pernikahan kalian.
Aman, nggak ada lagi perceraian.
Gak ada lagi pertengkarannya nak ya.
Nino ada di dekat kamu gak sekarang?
Nino lagi ke bawah, Ma.
Dia gak mau aku capek.
Kamu akan semakin bahagia sama Nino.
Yaudah, aku cuma mau ngabarin itu aja.
Semua masalah anak anak kita sudah selesai semua.
Mama lega sekali.
Karena kemarin-kemarin itu mama bener-bener gak tega ngeliat Elsa nangis terus-terusan.
Sekarang mama mau ke mana?
Karena Pak Thomas nggak bisa datang ke sana.
Ya udah aku ikut aja.
Mama seneng, Din, kamu udah bisa join sarapan pagi.
Aku juga bosan banget di kamar.
Kan kamu harus banyak istirahat.
Supaya cepat sehat.
Terus gimana kondisi kamu? Membaik?
Alhamdulillah udah mendingan banget malah.
Mama senang dengernya. Alhamdulillah.
Saya sudah berikan hasil tes itu ke Pak Nino, Pak.
Nino udah nerima hasil tes palsu itu.
Dan seharusnya sih dia percaya.
Semoga setelah ini Nino gak akan ganggu Andin.

Dan lebih jaga jarak sama Reina.

Kan aku udah.
Sembuh nih.
Aku boleh dong ya keluar.

Bosen, Mas, di rumah aja.

Kemungkinan Nino pasti masih shock setelah menerima hasil tes.
Tadi.

Tapi gimana?
Gimana kalau Nino cari Andin ke kampus ya?
Mas, kamu kok diem aja?

Istirahat di rumah.
Tapi Mas, aku kan udah sehat.
Aku aja udah camping kan sama kamu sama Reina.
Boleh ya, aku bosen.
Mau ke kamar sendiri atau saya gendong?
Aku ke kamar sendiri.
Belum habis makanannya.
Kamu tuh kenapa sih, Al?
Gak kenapa-napa, Ma.
Aku pengen Andin sehat.
Kalau Andin sehat, aktivitasnya kan lebih enak.
Ya, tapi caranya nggak gitu.
makanannya belum habis
Harus gimana caranya?
Kita berangkat sekolah.
nges tunggu nges bentar
Antarin aku sekolah dong.
Bukannya mama gak mau, tapi.
Mama belum bisa.
Karena papa belum izinin mama untuk keluar.
Tapi emang laki lu tuh.
Protektifnya tuh gak ada tandingannya. Ya.
Ah, tahu tuh gue juga bingung.
Ya udahlah, nikmatin aja.
Pak Bos tuh sayangnya kebangetan sama lu.
udah sekarang kita mau berangkat sekolah
Kamu salim dulu sama mama.
Semangat ya, belajarnya yang pinter ya.
Ma, aku berangkat sekolah dulu ya sama Oma.
Ayo, ayo, ayo.
aku bisa berangkat sekolah

zam pr baker
Aku masih penasaran.
Kalau anting ini adalah antingnya Elsa.
Tapi kenapa bisa ada di rumah Mas Nino ya?
Kok nomor Mas Nino di blok di handphone aku ya?
Kayaknya aku udah buka deh waktu itu.
Bu, ini pesanan buat Bu Elsa.
Ini pesanan Bu Elsa sudah datang.
Aku ingin menanyakan sesuatu sama kamu.
Mau nanya soal apa?
Ini Mas, aku baru tahu soal anting.
Anting yang ada di koper aku ternyata itu punyanya Elsa.
Aku pengen nanya deh, Mas, sama kamu, Mas.
Elsa itu nggak pernah datang ke rumah kan?
Setelah kita menikah.
Tapi kenapa anting itu bisa ada di rumah kita?
Pertanyaan macam apa itu, Andin?
Apa itu artinya kamu nuduh aku?
Kalau aku undang Elsa ke rumah kita tanpa sepengetahuan kamu?
Itu sama sekali nggak mungkin.
Kamu harus tahu, aku bukan tipe orang yang mengkhianati sebuah pernikahan.
Dan terus terusan menyangkal.
Aku cuma bilang satu hal.
Ternyata keputusan aku dulu itu.
Aku sama sekali nggak salah.
Kamu apa-apaan sih, Mas?
kok jadi marah marah
Marah kayak gini sama aku?
Aku juga udah capek ya Mas dituduh terus sama kamu, Mas.
Aku nggak nuduh, tapi itu kenyataannya.
Terserah kamu deh, Mas ya.
Aku udah capek.
Meyakinkan seseorang yang mata hatinya sudah tertutup.
Apaan sih? Kenapa dia jadi marah-marah kayak gitu sama aku?
Kalau emang benar anting itu adalah antingnya Elsa.
Aku harus cari tahu kenapa anting itu bisa ada di rumah Mas Nino.
Andin habis teleponan sama siapa barusan?
Reina. Padahal gue udah perintahkan Randy untuk bilang ke Nino supaya dia janji untuk nggak.
Berhubungan lagi sama Andin. Kenapa jadi Andin marah-marah? Dan lagi-lagi dia menyangkal.
Perbuatannya. Kenapa dia selalu bilang kalau dia tidak selingkuh? Padahal jelas-jelas suaminya.
Al mengakui kalau Rena itu anaknya Roy. Kamu benar-benar, Andin. Kamu kenapa mukanya kesel gitu?
Dia bilang kalau selama ini.